Apa aku terlambat?
Sebaiknya aku melakukan penerawangan lagi.
Kami tidak akan sembarangan bertekuk lutut pada siapa.
Baiklah, tapi ingat.
Kau akan segera mati tanpa bantuanku.
Karena luka dalammu tidak akan sembuh tanpa patah tingkat ketujuh.
Ternyata kau lebih licik daripada ular.
Kau tidak ada pilihan lagi, Nyai.
Cepat kalian berdua sujud di hadapanku.
Hahaha.
Sulu kami mayat.
Apa yang sudah kamu rasakan, Permana?
Jurus ini sangat hebat sekali.
Terima kasih, Gagak Lumayu.
Mau mengajariku jurus seperti itu?
Yang baru pernah aku pelajari.
Aku akan menjadi yang tidak pernah terkalahkan.
Di dunia ini tidak ada yang paling sakti.
Dan tidak ada pula juga ilmu yang tertinggi.
Karena semuanya itu.
Pasti ada kelemahannya.
Jika kamu mempunyai ilmu yang cukup tinggi.
Janganlah pernah sombong.
Jika kau tidak bisa menguasainya.
Jangan pernah putus asa.
Bila mana kau bersabar.
Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberimu jalan.
Sangat hebat sekali.
Memiliki ilmu yang sangat tinggi.

Untuk menyelesaikan semua masalah.
Orang yang mempunyai ilmu cukup tinggi.
Dia pun juga tidak menjamin menyelesaikan masalah.
Masalah bisa diselesaikan.
Dengan cara ikhtiar.
Harus rendah diri.
Semuanya akan ada jalannya.
Begitu ya?
tidak akan berubah
Kalau boleh aku tahu.
Yang barusan Gagak Lumayung ajarkan kepadaku.
Itu jurus apa namanya?
Itu adalah jurus.
Pemenang bukanlah dia.
Tapi yang dimaksud pemenang adalah.
Orang yang bisa berdiri tegak.
Sampai akhir pertandingan.
Kau juga akan mampu.
Baiklah kalau begitu.
Kita akan melanjutkan perjalanan.
Untuk menemui Wirumanangga.
Untuk mengambil ajian suluh Kamamaya.
Kenapa kamu menertawakan aku?
Kalau cuma begini sih.

Sekarang kamu mau coba.
Tapi nanti.
Kamu tolongin aku.
Ya udah, coba.
Kamu jalan.
Aku

Apa aku terlambat?
Sebaiknya aku melakukan penerawangan lagi.
Syukurlah dia masih hidup.
Artinya aku belum terlambat.
Aku harus cepat sebelum mereka berpindah tempat lagi.
Aku udah gak punya siapa-siapa lagi, Mandala.
Aku gak ada rumah.
Mungkin aku akan menjadi pengembara, Mandala.
Aku ingin mengajak Cempaka tinggal di rumahku.
Tapi, apakah ibu akan membolehkannya ya?
Ibu galak sekali.
Jangan ke Cempaka.
Aku saja sering dimarahi.
Udah, kamu gak usah sedih.
Sekarang aku inget jalan ini.
Aku tahu tempat buat kamu berlindung.
Gak jauh dari sini ada padepokan.
Kau kembali menjadi manusia.
Aku tidak berhasil, Guru.
Dia memang benar-benar Adiana Reswari.
Aku mohon padamu, berikanlah syarat yang lebih ringan.
Hanya itu satu-satunya cara.
Jika kau keberatan, pergi.
Lupakan mimpimu untuk menjadi manusia.